Oke, dari informasi tersebut kita sekarang beralih ke informasi yang lain.
Ada berita menyedihkan bagi pecinta binatang.
Seekor beruang madu mati mengenaskan setelah dipukuli warga sebuah desa di Kabupaten Barito Kuala, Kalimantan Selatan, Kamis siang.
Ya, warga ini marah karena beruang tersebut kerap mencuri tanaman milik warga.
Beruang madu yang sudah tidak bernyawa itu menjadi tontonan warga desa Simpang Nungki, Kabupaten Barito Kuala, Kalimantan Selatan.
Hal ini tampak dalam gambar video amatir yang direkam seorang warga.
Beruang madu itu mati setelah dipukuli penduduk di desa itu yang cemas satwa langka itu beringas setelah berhasil dijebak.
Penduduk desa Simpang Nungki menduga beruang madu ini sering mencuri semangka, nangka, dan timun suri yang sudah siap panen.
Mereka kemudian membuat jebakan.
Setelah terjebak, beruang itu diikat pada sebuah pohon.
Penduduk juga melapor pada Balai Konservasi Sumber Daya Alam.
Namun beruang itu semakin beringas.
Sehingga warga desa memukulinya hingga tewas. Kenyataannya talinya tuh pagat. Nah, pagat tali itu lalu masyarakat ini kayak apa supaya jangan sampai membahayakan masyarakat. Sangat terpaksa kami itu istilahnya kan.
Konflik warga dengan beruang madu ini sudah berlangsung lama.
Diduga beruang-beruang itu masuk perkampungan karena kelaparan.
Akibat habitatnya menjadi kebun sawit. Nanik Hayati, Bali.